Ratusan anggota Jakmania menghadiri, maksud kami hadir di Stadion Gelora Bung Karno Sabtu malam.
Untuk membantu membersihkan stadion tersebut sebelum laga pamungkas kontra Mitra Kukar pada Minggu sore.
Dan informasi ini sekaligus mengakhiri CNN Indonesia Today hari ini.
Saya Iqbal Kurniadi.
Dan saya Dea Kartika, terima kasih atas kebersamaan Anda.
Selamat pagi dan sampai jumpa.
Sejatinya, Persija Jakarta tidak dapat memainkan laga terakhir Liga 1 di Stadion Gelora Bung Karno pada 9 Desember.
Pasalnya, sehari sebelumnya diselenggarakan acara keagamaan di GBK.
Mengingat pentingnya laga penentuan perebutan gelar juara Liga 1 tersebut,
Para pengurus Jakmania berinisiatif membantu membersihkan Stadion GBK usai acara keagamaan.
CEO Persija Gede Widiade mengakui sulit menyiapkan.
GBK untuk menggelar pertandingan pada Minggu sore.
Jika tidak dibantu para pendukung klub ibu kota.
Bayangkan kalau acara sebesar ini lalu hanya dibersihkan dan dicopotin oleh petugas teknis.
Mungkin sampai besok jam 2 siang pun belum selesai.
Hari ini itu kita manajemen Persija bersama dengan Jakmania, manajemen Jakmania.
Untuk jam 11 malam kita mengirimkan sekitar 250.
Untuk membantu kebersihan seperti yang sekarang ada di tempat-tempat kursi-kursi.
Besok pagi jam 5 kita akan mengirimkan lagi 750 untuk recek terakhir.
Apa yang perlu dibantu lagi?
Harapan kami bahwa ini merupakan bentuk kepedulian.
Jadi merupakan antusiasme dari supporter Indonesia.
Jadi bukan hanya ini supporter Indonesia.
Menunjukkan bahwa mereka bukan hanya supporter.
Tapi mereka juga punya kepedulian untuk melakukan.
Kebersihan, menjaga, mengamankan stadion yang ada.
Sementara itu, pengurus pusat Jakmania mengerahkan ratusan anggota dari berbagai koordinator wilayah.
Untuk membantu membersihkan GBK.
Bagi mereka, aksi ini salah satu bentuk kontribusi mengantarkan Persija menuju tangga juara.
Dari acara ini supaya Persija main.
Dari Tanah Tinggi.
Untuk bersih-bersih stadion lapangan GBK.
Itu dari Korwil langsung.
Harapannya buat besok semoga Persija menang juara di tahun 2018.
Kurang tahu deh, sampai selesai kemungkinan.
Soalnya insya Allah besok Persija saya juara sih.
Jadi supaya besok Persija bisa main Bisa main di GBK.
Saat ini Persija hanya terpaut.
hanya terpaut satu poin dari peringkat kedua
PSM Makassar yang akan berhadapan dengan PSMS Medan di laga terakhir.
Tentunya kemenangan akan mengunci trofi gelar juara yang sudah dinanti selama 17 tahun.